Nama Yahya Staquf menjadi sorotan saat melakukan kunjungan ke Israel beberapa saat yang lalu.
Presiden Joko Widodo menyatakan kehadiran Yahya sebagai pembicara di Israel merupakan urusan pribadi dan tidak mewakili pemerintah.
Namun Presiden melihat materi pembicaraan Yahya di Israel dan menilainya sebagai bentuk dukungan kepada Palestina.
Penjelasan Presiden tersebut disampaikan di Istana Kepresidenan di Bogor, Jawa Barat pada Selasa kemarin.
Penjelasan disampaikan untuk meluruskan informasi terkait salah satu anggota Dewan Pertimbangan Presiden yang mengunjungi Israel.
Presiden juga memastikan seiring terpilihnya Indonesia sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Pemerintah Indonesia konsisten untuk menyuarakan perdamaian bagi Palestina.
Menteri Luar Negeri.
Itu adalah urusan pribadi.
Beliau kan sudah menyampaikan itu adalah urusan.
Pribadi Pak Yahya Staquf, Pak Kiai Haji Yahya Staquf, karena beliau diundang sebagai pembicara di Israel.
Tetapi berbicara di sana, saya melihat, karena saya juga belum mendapatkan laporan, beliau belum pulang, belum saya panggil.
Intinya juga memberikan dukungan kepada Palestina.
Pertemuan Khotib Am PBNU Yahya Cholil Staquf dengan
Menteri Israel Benjamin Netanyahu menuai kritik. Pertemuan itu dianggap menodai perjuangan umat Islam untuk kemerdekaan Palestina.
Dikutip detik.com, Sekjen PBNU Helmi Faishal Zaini mengatakan Yahya pergi ke Israel atas nama pribadi.
Meski begitu, kepergian Yahya punya misi diplomasi untuk memperluas dukungan kemerdekaan atas Palestina.
Selain itu, diplomasi yang dilakukan Yahya bertujuan menghentikan serangan yang ditujukan ke Palestina yang sama dengan yang dicita-citakan oleh PBNU.
selain itu diplomasi yang dilakukan yahya bertujuan menghentikan serangan yang ditujukan ke palestina yang sama dengan yang dicita citakan oleh pbnu

Memerdekakan Palestina begitu. Bagaimana Anda melihat ini, Pak? Ya, pertama dapat kami tegaskan bahwa kunjungan Gus Yahya Staquf itu adalah bersifat pribadi. Ya.
Dan kedua, dapat juga kami tegaskan bahwa tidak ada kerjasama antara NU dengan Israel ataupun dengan lembaga apa pun di Israel.
Tetapi dapat kami sampaikan di sini bahwa apa yang dilakukan oleh Gus Yahya Staquf dalam kunjungan ke Israel adalah.
Dalam rangka melakukan.
Diplomasi. Diplomasi dalam kaitan memperluas dukungan bagi upaya kita menegas ulang bahwa Palestina adalah negara yang merdeka.
Yang harus dihormati oleh Israel sebagaimana juga sudah diakui sebagai sebuah konsensus internasional oleh banyak negara.
Dan yang kedua, karena memang sebelum.
Gus Yahya berangkat ke Israel juga sempat berdiskusi dengan saya.
Dan Gus Yahya menyampaikan bahwa salah satu pernyataan yang akan disampaikan di banyak kalangan di Israel di sana adalah.
Staquf mengatakan bahwa saya berdiri di sini, saya datang ke sini tidak lain adalah untuk Palestina.
Bahkan Gus Yahya juga menyampaikan sesuatu.
Yang sangat mendasar bahwa tidaknya masalah Palestina ini tidak semata-mata dilihat dalam perspektif agama.
Tapi juga harus dilihat dari satu perspektif yang sangat mendasar, yaitu ini masalah kemanusiaan.
Bahwa ada hak berdaulat atas satu negara, hak berserikat, hak untuk menyatakan satu bangsa yang harus dihormati oleh Israel.
Maka dalam konteks itu, ya kami memahami adanya protes dari sebagian kalangan masyarakat.
Tapi dapat kami sampaikan di sini bahwa apa yang dilakukan oleh Gus Yahya Staquf itu ada sesungguhnya merupakan.
Apa yang menjadi cita-cita besar dari politik luar negeri Indonesia.
Juga apa yang menjadi.
NU yang sudah sejak lama juga para pendiri NU ini juga sudah menyatakan bahwa salah satu misi dan agenda NU adalah.
Memperjuangkan kemerdekaan atas Palestina.
Jadi kalau kemudian ada sebagian masyarakat yang menanggapi itu sebagai bentuk dukungan terhadap Israel justru ya sebaliknya.
Ini pemahaman yang salah begitu kira-kira ya Pak Helmi, karena justru sebenarnya ada diplomasi yang dilakukan oleh Gus Yahya.

ini pemahaman yang salah begitu kira kira ya pak helmi karena justru sebenarnya ada diplomasi yang dilakukan oleh khus yahya kesana

Harus dipahami apa yang dijadikan posisi standing point di mana Gus Yahya itu menyampaikan perspektif.
Ya. Nah, harus juga saya mengajak untuk itu kepada seluruh kalangan untuk meletakkan bahwa.
Upaya kita di dalam berjuang melakukan upaya memperluas dukungan agar Palestina ini dapat pengakuan secara internasional dari seluruh negara.
Ini tentu harus berbagi tugas. Ya. Ini harus dihormati juga bahwa kita harus memiliki kebijaksanaan di dalam berbagi peran. Ya.
Terutama dalam politik luar negeri kita.
Kalau ada beberapa kalangan yang menyampaikan bahwa.
Hendaknya dengan melakukan posisi front berhadapan hadapan dengan melakukan tekanan.
Saya kira itu juga bagian dari apa yang menjadi respon kita terhadap kedoliman Israel atas Palestina.
Tetapi juga harus dipahami bahwa perjuangan untuk Palestina ini juga harus dilakukan dengan cara cara diplomasi.
Nah, apa yang dilakukan oleh Gus Yahya ini adalah bagian dari apa yang menjadi harapan besar kita.
Bagaimana Israel juga menghentikan kontak senjata di perbatasan di Gaza.
Bagaimana juga memberikan satu perspektif baru bahwa Yahya Staquf meskipun dalam kapasitas pribadi.
Tapi beliau adalah seorang ulama yang memiliki basis di masyarakat yang sangat kuat.
Beliau ini masih.
Masih keluarga besar dari Mbah Bisri Mustafa ya, di Rembang. Ya.
Dan Mbah Bisri adalah juga termasuk salah satu penyebar, ya, muasis dari NU. Baik.
Baik, Pak Helmi.
Ini kalau kita lihat ada beberapa video ya yang menunjukkan pertemuan antara Gus Yahya dengan Benjamin Netanyahu.
Ada foto-foto begitu ya.
Apa sebenarnya yang disampaikan?
Apakah memang nilai-nilai perjuangan Palestina itu atau untuk mendukung kemerdekaan Palestina juga disampaikan?
Manakala ketika Gus Yahya bertemu langsung dengan Perdana Menteri Israel.
Apa yang terjadi di
Misalnya kita melihat di Instagramnya Benjamin Netanyahu begitu ya.
Ada tulisan dari Benjamin yang mengatakan bahwa pertemuan kira-kira begini.
Pertemuan dengan negara negara Arab dan negara negara Muslim menunjukkan bahwa negara negara ini semakin dekat dengan Israel.
Ini kemudian direspon oleh sebagian masyarakat.
Kita bahwa wah jangan-jangan memang tidak membahas mengenai nilai perjuangan Palestina begitu.
Ya, saya pribadi memahami sosok Gus Yahya adalah seorang kiai dan seorang ulama yang kredibel. Ya.
Yang punya reputasi dan menjaga betul nama baik dan menjaga betul sikap sikap dan pandangan pandangan politiknya.
Jadi saya pribadi tidak menyaksikan.
Ya, sedikit pun apa yang dilakukan oleh Gus Yahya Cholil.
Di Israel dalam konteks bahwa beliau bersungguh-sungguh komitmen berpegang teguh di dalam misi untuk memperluas dukungan bagi kemerdekaan Palestina.
Karena di luar itu tidak ada agenda lain.
Dia bukan seorang pengusaha.
Beliau bukan seorang yang memiliki latar sebagai pebisnis ataupun pejabat eksekutif. Ya.
Harapan, ya, misi dan cita-cita dari yang apa yang dilakukan oleh Gus Yahya Cholil Staquf adalah mendorong ya, agar Israel ini melakukan penghentian ya, operasi senjata.
Menghentikan tindakan tindakan yang biadab, yang dolim.
Dengan melakukan bom, melakukan serangan peluru.
Ataupun rudal, melakukan pembunuhan.
Melakukan aneksasi terhadap Palestina dan seterusnya.
Jadi saya kok tidak melihat agenda lain di luar apa yang selama ini menjadi komitmen yang utuh dari Gus Yahya Staquf.
Pak Helmi, ketika nanti kembali ke Indonesia dan sekarang masih ada di sana begitu ya Gus Yahya.
Apa harapan Anda dari kunjungan Gus Yahya ini?
Di tengah kemudian kita tidak bisa menghindari ya bahwa di masyarakat ada polemik, mungkin ada pemahaman yang keliru atau pemahaman yang lain dan sebagainya.
Apa harapan Anda dari kunjungan ini? Apakah hasilnya kemudian bisa signifikan atau seperti apa?
Ya, yang namanya perjuangan itu kan memang ada yang bersifat langsung, ada yang bersifat hasilnya itu melalui suatu proses yang panjang.
Maka tekanan-tekanan kepada Israel ya, melalui.
Berbagai macam upaya upaya diplomasi baik oleh Indonesia maupun oleh PBB, oleh dunia internasional, tentu memerlukan dukungan yang luas, seluas-luasnya.
Maka harapan kami nanti tentu Yahya Cholil Staquf begitu pulang ke Indonesia, ya mungkin akan saya ajak juga untuk menyampaikan kepada publik di Indonesia tentang apa yang sudah dilakukan di sana.
Clearkan secara lebih jelas ya, ditabayuni lah ya, publik Indonesia.
Dan juga disampaikan hal-hal yang menjadi diskusi panjang di sana, kemudian kira-kira proyeksi ke depan di dalam membaca ya, situasi dan kondisi di Palestina seperti apa.
Jadi kami akan mengajak Gus Yahya nanti untuk.
Menyampaikan ini kepada publik Indonesia secara terang, secara benderang, secara jelas. Baik, kita akan bisa dipahami.
Baik, kita akan tunggu nanti penjelasan dari Gus Yahya ya ketika nanti akan kembali ke Indonesia seperti apa untuk lebih jelasnya.
Terima kasih Pak Helmi Faisal Zaini, Sekjen PBNU sudah bergabung bersama kami di Prime News malam hari ini.
Terima kasih. Assalamualaikum, selamat malam.
Ya, kedatangan anggota Watimpres Yahya Cholil Staquf memantik kritik keras dari warga.
Dan juga media Palestina. Relawan kemanusiaan asal Indonesia di kota Gaza, Abdillah Onim pun menyampaikan kritik kerasnya terhadap kedatangan Yahya tersebut ke Israel.
Ia berharap Yahya Staquf segera menyampaikan permohonan maaf.
Berikut kami cuplik pernyataan Abdillah Onim di program CNN Indonesia Prime News malam kemarin melalui sambungan Skype.
Memberikan saran kepada Bapak Kiai Yahya Sakib agar supaya gentle.
Gentle dan.
Mengeluarkan statement bahwa saya meminta maaf kepada masyarakat Indonesia, kepada masyarakat Palestina, kepada pemerintah Indonesia, kepada muslimin Indonesia.
Dan tidak ada tindakan lain selain dari meminta maaf.
Jadi saya berharap meminta maaflah agar supaya bisa meredam kondisi yang sedang memanas saat ini.
Resikonya memang seperti ini, Indra. Jadi tidak ada cara lain, beliau harus meminta maaf.
Abdillah Onim lebih lanjut mengatakan sekaligus meminta
Agar Yahya Staquf tidak hanya berkunjung ke Israel saja, tapi juga melihat langsung bagaimana situasi sebenarnya di Palestina.
Bagi atau Bang Onim, panggilan akrab Abdillah Onim siap menemani Yahya Staquf jika dirinya berkunjung ke jalur Gaza.
Kami di Indonesia, NGO di Indonesia pun mereka sangat berhak, punya hak untuk memberikan kritikan dan mengutuk atas kunjungan yang dilakukan oleh Yahya Sakib ke wilayah Israel.
Saya berharap kunjungan ini tidak hanya sepihak, Indra.
Akan tetapi beliau pun saya beberapa kali telah mengeluarkan statement bahwa tidak hanya kunjungan ke Israel.
Tetapi jika beliau adil dan benar-benar memberikan dukungan kepada Palestina, datanglah ke wilayah jalur Gaza.
Dan saya siap menemani beliau selama berada di jalur Gaza dalam kunjungan bertemu langsung dengan saudara-saudara beliau yang ada di jalur Gaza, Indra.